Sejak awal November, Satgas COVID-19 Nasional memantau terjadi kenaikan angka kasus positif harian.
Dalam sepekan terakhir untuk periode 9 hingga 15 November, tercatat ada 42.084 kasus yang terkonfirmasi.
Pada pekan sebelumnya, periode 2 hingga 8 November, terjadi 33.935 kasus positif harian.
Sementara pada Rabu kemarin, Satgas COVID mencatat terjadi penambahan 8.486 kasus positif harian.
Total kasus aktif bertambah menjadi 57.951 kasus.
Sebagian warga Jakarta mengaku mengetahui jika angka kasus positif harian merangkak naik.
Dari pantauan tim peliputan CNN Indonesia di pasar tradisional kawasan Tebet, Jakarta Selatan pada Kamis pagi,
Warga masih sadar menerapkan protokol kesehatan seperti memakai masker.
Namun ada pula yang terlihat lalai.
Hal yang sama juga terlihat di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Di sini terlihat lebih banyak warga yang menerapkan protokol kesehatan.
Warga mengaku tetap menerapkan protokol kesehatan karena belum ada pengumuman resmi pemerintah bahwa pandemi sudah usai.
Ya juga, terus ya jaga kesehatan kita aja. Kan kita nggak tahu nanti dari mana kuman.
Tetaplah takut kena COVID kan.
Jadi ya lebih baik menjaga.
Insya Allah disiplin.
Udah terbiasa, karena udah terbiasa, ya cari aman, nggak cari penyakit lah. Gitu.
Soalnya aduh aku suka masih lihat-lihat berita kan, katanya naik lagi, naik lagi. Jadi aku masih kayak agak khawatir aja sih, masih takut aja.
Apalagi lagi cuaca begini kan, nggak menentu, hujan enggak, hujan enggak.
Karena saat ini kasus COVID-19 naik lagi, kita juga harus menjaga kesehatan. Itu aja sih, jadi biar nggak terserang lagi.
Juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril mengatakan saat ini hampir 25% kasus COVID-19 didominasi oleh subvarian baru XBB dan QB1.
Varian baru ini punya karakteristik penularan lebih cepat dibanding varian corona sebelumnya.
Karena itu, ia mengingatkan masyarakat untuk konsisten menerapkan prokes dan vaksinasi.
Dari yang dirawat itu sebanyak 10-an ribu tadi, itu datanya adalah 84% pasien yang dirawat itu adalah pasien yang belum di booster.
Dan 50%-nya adalah pasien yang belum divaksin. Ya, gitu loh ya. Jadi yang belum di booster itu banyak.
Nah, pesan dari ini semua bahwa orang yang masuk di rumah sakit, dirawat itu tinggi loh.
Karena tidak di booster.
Syahrial juga menjelaskan, dalam satu bulan terakhir tercatat ada 10 ribuan pasien COVID-19 yang saat ini dirawat.
Persen berada di ruang ICU dan 95% lainnya di ruang non-ICU dengan kondisi sakit sedang, berat, hingga kritis.
Persen dari 10 ribuan pasien yang dirawat tersebut diketahui belum mendapatkan vaksinasi penguat atau vaksin booster.
Teddy Zuhari, Andi Angga Cita Kusuma, Jakarta.